Beduk sudah dibunyikan, menandakan datangnya bulan suci Ramadan. Menjelang Ramadan, Rabu.
Sore kemarin, beduk di atas Menara Kudus tinggi 18 meter ini dibunyikan. Tradisi yang dinamakan
Dandangan ini sudah berlangsung sejak zaman Sunan Kudus menyiarkan agama Islam di Kudus.
Sesuai dengan latar sejarahnya dulu, bahwa pengumuman ini dilakukan Kanjeng Sunan Kudus yang di mana salah
Santri, para masyarakat sudah menunggu pengumuman ini berhari-hari sebelum hari.
Tradisi dandangan ini ditutup dengan makan bersama. Sejumlah makanan seperti menir, pecel, dan
Tiwul dihidangkan untuk masyarakat.
Menabuh beduk sebagai penanda datangnya bulan Ramadan juga dilakukan di Keraton.
Kasepuhan Cirebon. Tradisi yang disebut drukdak ini dilakukan usai sholat asar.
Dipimpin oleh Patih Keraton Kasepuhan Cirebon, Pangeran Raja Muhammad Nusantara.
Jadi ini ada tradisi yang sudah kita jaga, yang kita harus lestarikan.
Dengan ditabuhnya beduk ini juga menjadi penanda.
Di malam harinya umat Islam sudah melaksanakan sholat tarawih. Tim Liputan CNN Indonesia.